Gempa berkekuatan magnitudo 5,3 mengguncang Nusa Dua Bali pada Rabu malam.
Menurut BMKG, gempa tersebut tidak berpotensi tsunami.
Berdasarkan informasi dari BMKG, gempa magnitudo 5,3 ini terjadi pada pukul 20 lewat 17 menit 24 Juli malam.
Gempa berada di 198 km barat daya Nusa Dua Bali dan di kedalaman 10 km.
BMKG menyebut gempa tidak berpotensi tsunami dan belum ada informasi mengenai korban dan dampak akibat gempa.